Gak mau kan tidur di antara sampah?
Makanya jaga lingkungan.
Dan kalau mau liburan atau jalan-jalan,
Sebagai wisatawan ramah lingkungan.
Tentu saja menjadi ramah lingkungan.
Bukan hanya sekadar tidak merusak.
Dan mengotori alam atau objek wisata yang dikunjungi.
Pada kebiasaan yang ditanamkan pada diri sendiri.
Untuk bertanggung jawab secara sadar.
Terhadap apa yang dilakukan di alam.
Dulu banyak sekali kritik terhadap pariwisata.
Di mana pariwisata itu dianggap merusak lingkungan.
Menghasilkan sampah dan sebagainya.
Sehingga terjadi degradasi kebudayaan.
Oleh karena itu kemudian berkembang kesadaran.
Bahwa lingkungan, kebudayaan, alam, masyarakat lokal.
Harus benar-benar dilindungi.
Dan mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya.
Dikutip dari buku WWF Indonesia, Seri Jejak Ekologis,
Dari emisi karbon dioksida antropogenik global.
Yang secara tak langsung bersumber dari bisnis akomodasi.
Emisi itu dihasilkan dari pendingin udara.
Air panas, kolam renang, jacuzzi, dan peralatan elektronik.
Serta kebutuhan penerangan.
Menginap di akomodasi ramah lingkungan.
Adalah salah satu cara meminimalisir dampak lingkungan.
Menghargai nilai sosial budaya setempat.
Dan memberikan manfaat bagi masyarakat sekitar.
Saya menjajal salah satu akomodasi berkelanjutan.
Di kawasan Seminyak, Bali.
Sebagian besar amenities terbuat dari produk daur ulang.
Yang berbahan degradable atau dapat terurai.
Nah, selain memilih akomodasi yang ramah lingkungan,
Alat makan sendiri.
Botol minuman untuk isi ulang.
Tak dapat dipungkiri,
Banyak orang memilih barang sekali pakai saat traveling.
Lantaran dinilai praktis dan sederhana.
Namun penggunaan plastik sekali pakai justru menjadi salah satu
Kontributor utama pencemaran lingkungan.
Ketiga, hemat listrik menjadi salah satu upaya pelestarian lingkungan dan mengurangi emisi.
ketiga hemat listrik menjadi salah satu upaya pelestarian lingkungan dan mengurangi emisi udara
ketiga hemat listrik menjadi salah satu upaya pelestari lingkungan dan mengurangi emisi udara
Seperti mematikan televisi saat tidak ditonton atau mematikan

Buka pintunya seperti ini kan berarti ada udara luar yang ikut masuk.

sehingga berati semuaengan ur maulai ya

Sudah menikmati udara segar di luar, itulah yang kita namakan eco friendly, ya nggak sih?
Akomodasi ramah lingkungan biasanya menyelipkan edukasi bagi pengunjung.
Seperti laboratorium daur ulang sampah yang saya datangi ini.
Lab sekaligus workshop ini sengaja dibangun sebagai etalase berupa artwork atau karya seni. Beli.
Saya berbincang dengan salah satu eco champion atau penggerak gaya hidup berkelanjutan di desa Potato Head. Oh iya. Iya. Kursi yang akan didudukin. Kursi yang kita dudukan. Kalau dipikir-pikir, tamu itu menginap dengan sampah dong ya. Ya. Ya. Tapi mereka mau bayar mahal, kenapa? Oh gitu. Value apa yang dikasih sebenarnya? Nah, ini sebenarnya sekarang kan kita mulai.
Dari 2017 itu. 2017 kita mulai, kenapa sih apa sih masalah sebenarnya yang di dunia lah bilang kan. Betul. Masalah di dunia itu apa? Yang paling susah di gini kan.
Pertama, sampah, energi, dan air.
Konon banyak yang berpandangan gaya hidup eco-friendly relatif mahal.
Namun Dewa menepis hal itu.
Foam pengganti semen. Masalahnya ini kan kalau misalnya harus merubah styrofoam tadi dicairkan atau misalnya dihancurkan.
Kemudian oysternya juga dicacah. Dicacah.
Ada investasi alat dong di sana.
Misal saya ambil contoh, kita investasi alat misalnya puluhan juta itu, misalnya contohnya puluhan juta.
Kita yang Bapak lihat di kamar hotel, dulu sebelum kita bisa buat kursi sendiri,
Kursi itu kita beli dari UK.
Kita beli dari sana dengan harga 5 juta satu pieces.
Tapi sekarang kita buat sendiri dengan plastik yang kita hasilkan sendiri.
Tapi kita ambil juga dari.
Pengepul sampah kita juga kita ambil dari sana.
Kursi, jadi satu kursi itu kita menghabiskan biaya sekitar 700.000 sampai 800.000.
Jauh sekali dari 5 juta.
Itu jadi ini ada 100.
Apa itu kan.
Nah, seperti itu jadinya.
Berikutnya saya melihat bagaimana plastik dicacah dan dicetak menjadi tutup botol atau mainan kunci. Betul, betul.
Jadi basicnya plastik yang kita kumpulkan jenis HDPE.
Itu biasanya dari.
Kalau kita di operasional berarti dari botol jus atau botol minyak.
Itu kita cacah.
Bentuknya seperti ini cacahannya, Mas.
Kalau ini warna putih sama oranye.
Ini kebetulan kita dapat support dari Wahana.
Jadi salah satu company di Jakarta mereka kirim ke kami plastik cacah ini dari botol oli, Mas.
Melihat langsung proses daur ulang ini membuat saya berpikir.
Bahwa barang yang tadinya kita anggap tidak berguna.
Lalu dibuang, ternyata masih bisa memberikan manfaat.
Nah, kami biasanya milahnya sebelum dicacah, Mas.
Sebelum dicacah kita pilah dulu warna.
Karena nanti pas kita mau nyetak biasanya ada komposisi.
Kita warna board ini dominan warna apa, itu persentasenya berapa.
Perjalanan saya kali ini semakin membuka mata.
Bahwa berwisata tak melulu memikirkan kesenangan semata.
Ada tanggung jawab yang harus disadari setiap wisatawan.
Yakni untuk membuat alam terus terjaga. Roni.